Tradisi Mangulosi dalam adat Batak sudah berlangsung ratusan tahun.
Ulos memiliki makna penting dalam kehidupan masyarakat Batak.
Tidak hanya mengandung unsur seni, namun ulos juga memiliki makna filosofi.
Pelestarian ulos bergantung pada keberlanjutan dan kebutuhan pemakaiannya.
Dalam setiap kegiatan adat masyarakat Batak.
Ulos merupakan identitas masyarakat Batak yang tak bisa dipisahkan.
Motif ulos pun memiliki filosofi, cerminan karakter orang Batak.
Berbicara tentang ulos, tidak lengkap rasanya jika kita tidak mengunjungi pasar tradisional ulos.
Saat ini saya sudah berada di Kota Pematang Siantar.
Kota yang berhimpitan dengan Kabupaten Toba Samosir dan Kabupaten Simalungun.
Memiliki satu pasar tradisional terbesar yang menjajakan ulos di pasar tersebut.
Seperti apa pasarnya? Mari kita lihat.
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
kota pematang siantar
Horas. Horas. Siang, Bang. Siang.
Ina. Ini jual ulos ya Bang ya? Iya. Ulos apa aja nih Bang? Yang
Kalau yang ini yang lagi di depan ini semua ini Glossodum namanya.
Ini ulos sadum yang itu? Yang ini.
Ini dia namanya.
Hande-hande kalau dia orang Batak ya kan. Untuk perempuan.
Iya, untuk dipakai perempuan sih. Selendang.
Gini. Selendang kayak gini. Iya. Oh, ini juga ulos. Selendang lah dia sifatnya ya. Ulos juga, tapi dia untuk perempuan. Ulos ya.
Seperti ini. Kalau ini misalnya kisarannya 150-an, ini sekitar 200-an.
Dia lebih bagus lagi, dia coraknya udah lebih beda gitu.
Ini lebih berwarna ya? Iya, beda, udah lebih beda dari Vina pakai itu tadi.
Ulos-ulos yang lain yang bisa dijelaskan motif. kalau
Katakan dia kan kalau pesta perkawinan itu kan pihak perempuan yang mengasih untuk pihak laki-laki ya kan.
Nah, jadi Anda kalau misalnya. Kalau sapa yang kita gunakan ya?
Untuk jadi ulos hela dia namanya ragi hotang. Nah, inilah dia ragi hotang.
Kalau ini masih yang biasa.
Ini ragi hotang yang biasa ya? Ya kan? Ya, ragi hotang.
Kalau ada misalnya, kalau misalnya seperti ini tadi kan untuk hela kan. Kalau untuk Pak Camot.
Namanya puca atau pinucahan. Puca. Puca, pinucahan ya, gitu. Ini puca ya namanya. Dan motifnya hanya kayak gini aja ya kalau puca ya. Banyak, banyak puca. Oh, banyak. Motif-motifnya.
Ini yang masih biasa le ini. Salah satu motif puca yang biasa ya.
Pada zaman dahulu, orang tidak boleh menenun ulos sembarangan.
Ukuran panjang dan lebarnya tidak boleh menyimpang dari ketentuan.
Selama proses pembuatan ulos berlangsung pun, si penenun harus menaati aturan.
Misalnya tidak boleh meninggalkan kampung untuk menyelesaikan pekerjaannya di kampung lain.
Jika terjadi pelanggaran, orang Batak percaya tondi atau roh kain tenun tersebut akan hilang.
Hal inilah yang menunjukkan adanya degradasi pengerjaan ulos pada zaman sekarang.
Fase-fase kehidupan orang Batak itu.
Itu mulai dari kandungan.
Si orang Batak itu sampai ketika dia lahir.
Kemudian ketika dia lahir.
Ketika dia dalam kandungan.
Datanglah hula-hula untuk mengantarkan.
Dalam acara Mambosuri, diberikanlah ulos.
Si hula-hula itu memberikan ulos untuk memberikan semangat kepada putrinya.
Karena ketika dia akan melahirkan nanti di dalam pemahaman orang Batak, dia akan melawan maut.
Maka dia diberikan.
Kain tenun ulos sebagai doa untuk memberikan keselamatan terhadap bayi yang akan lahir.
Orang tua dari si laki-laki yang menikah itu diberikan oleh orang tua dari pengantin perempuan ulos.
Itulah yang disebut dengan ulos pansamot.
Kemudian orang tua si perempuan yang menikah memberikan ulos hela kepada menantunya.
Dan akan banyak lagi nanti yang memberikan ulos.
Sesuai dengan komposisi Dalihan Na Tolu.
Nah, kemudian ketika dia juga apakah memestakan rumah yang baru.
Maka pihak hula-hulanya juga memberikan ulos.
Semua pemberian ulos itu kita maknai sebagai ucapan doa.
Bintang Maratur Sitolu Tuho.
Dan ulos haruguan.
Adalah beberapa di antara ratusan jenis ulos yang dikenal oleh suku Batak.
Memiliki makna bila ijuk adalah pelekat pada pelepah batang.
Ulos merupakan pengikat kasih sayang antar sesama.
Menjaga keberadaan ulos.
Dalam tradisi masyarakat Batak.
Merupakan bentuk penghargaan generasi saat ini.
Terhadap pusaka Batak yang tak beragam.